Gue gak tau, emang benar?
Iya, aku anak Menteng.
Hai Tristan, Cindy.
Ayo kalian berdua segera siap-siap di belakang panggung.
Girls, kalau gitu gue siap-siap dulu ya.
Ayo go.
Yaudah men, gue sekarang mau perform lagi nih di tempat biasa.
Gue jalan dulu ya.
Yandri, mana aja?
Lo mau pada ke mana?
Pas banget lo datang. Mau ikut nggak? Gue perform.
Aduh, kayaknya gue gak bisa deh.
Gue capek banget habis dari Bandung.
Oh yaudah, lu sama anak-anak aja ya.
Ya.

Nyonya sama Agan teh mau pada.
Ke mana ini teh?
Mau ngedate, mau pacaran.
Terus Den Boy sama Neng Repa.
Saya itu miripnya Adriana tahu.
Gak mau ah kalau miripnya sama Reva.
Kok Adriana sih, mah?
Kan Boy itu sukanya sama Reva.
Kenapa jadi Adriana?
Boy itu sukanya sama Adriana.
Pokoknya Boy itu sukanya sama Adriana.
Udah deh, kita gak usah ngedate-ngedate segala deh.
Kok jadi begini?
Ya bener bae.
Gara-gara kamu tuh.
Itu juragan sama nyonya bertengkar gara-gara kamu kan?
Jadi Ira nu disalahkeun sih?
Mereka mau pacaran, mau ngedut.
Yeay, si Diman mah.
Dan memang bener.
Neng Repa teh jiga nyonya.
Karena Agan tuh mirip Den Boy.
Memangnya Ira teh salah naon? Bolonyo.
Lagian saha anu rek ngedut.
Tadi gedok pisan.
Iraha wae ngarti bahasa Inggris.
Dasar payah kamu mah jadi jelema teh.
Walaupun Diman nggak tahu speak English.
Tapi bukanlah penyebabnya.
Aja bener bae.
Saya mau ngedut sama siapa tuh sendirian?
Dia yang ngajak ngedate.
Dia yang batalin.
Kau yang mulai.
Kau yang mengakhiri.
Tau gitu papa mendingan kerja aja dari tadi.
Lagian papa sih pakai acara sama samain mama sama Reva.
Ini bukan papa tahu.
Itu kan Bi Irah.
Lagian mama juga ngapain nyamain nyamain mama dengan Adriana?
Loh, emang kenapa?
Pa, Adriana itu cantik tau.
Dia itu bekas model.
Tapi papa kan gak mau mama dijadi jadiin kayak Adriana.
Suami gak bisa menghargai, istri udah dandan pol.
Pakai sepatu boot.
Udah pake bando bando segala.
Tetep aja gak jadi ngedate.
Gak ada pengertian sama sekali.
Apa jadi bete begini ya?
Mau ngedate sama Mang Diman.
Ada apa, Juragan?
Sepeda kempes, juragan.
Naik angkot jauh.
Mau naik taksi mahal.
Mau naik ojek nggak ada yang lewat.
Terus kamu mau naik motor saya gitu?
Juragan tahu aja.
Enak aja mau naik motor saya.
Ya bener baik.
Udah sana pergi.
dua mumpus ya
Kinar.
Girls, kenalin ini Tristan.
Lo anak Menteng kan?
Gue gak tau.
Aku anak Menteng.
Hai Tristan, Cindy.
Ayo kalian berdua segera siap-siap di belakang panggung.
Girls, kalau gitu gue siap-siap dulu ya.
Teman-teman kita gitu mau gimana lagi?
Kayaknya tuh Tristan suka deh sama Cindy.
Yang penting kan Cindy-nya gak suka.
Tapi kan ada Haikal.
Nanti Haikal lagi.
Kita tuh gak bisa buat nahan-nahan atau ngelarang orang suka sama kita.
Yang penting kitanya aja tetap menjaga kesetiaan kita, gak selingkuh.
Ih, kok si Angel CS itu sih?
Nyebelin banget deh pake datang-datang ke sini.
Ngapain sih diurusin?
Terserah mereka mau ngapain.
Gue itu kalau pokoknya jaraknya gak lebih dari 100 meter dari mereka.
Gue pasti berasanya panas kayak di neraka.
Kasih minum nih.
Enggak, aku gak nyari siapa-siapa.
Aku gugup banget nih.
Jadi pengen lihat aja di depan lagi pada ngapain.
Bukannya kamu nyari Haikal?
Dia nggak datang hari ini.
Tapi kamu sama dia udah jadian kan?
Terus dia bisa main musik nggak?
Aduh, sayang banget ya.
Mestinya tuh dia bisa main musik, jadi bisa kayak kita berdua, bisa duet.
Kamu udah siap?